Ratusan buruh dari Kota Medan dan Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Berunjuk rasa di depan kantor Gubernur Sumatera Utara Senin siang.
Para buruh menolak dan menuntut dibatalkannya RUU Omnibus Law.
Karena dinilai akan memiskinkan buruh dan keluarganya.
Ratusan buruh dari Kota Medan dan Kabupaten Deli Serdang.
Selamat siang Agus, bagaimana jalannya dari demonstrasi pada hari ini?
Ya Ratu, saat ini ratusan buruh dari Kota Medan dan Kabupaten Deli Serdang di Sumatera Utara.
Sedang melakukan unjuk rasa di depan kantor Gubernur Sumatera Utara di Jalan Diponegoro.
Para buruh yang tergabung dalam Gerakan Buruh Bangkit Sumatera Utara atau Gerbang ini.
Melakukan beberapa tuntutan.
Yang pertama adalah menuntut agar ditolak dan dihapusnya undang.
Rancangan Undang-Undang Omnibus Law, yaitu Cipta Lapangan Kerja.
Karena para buruh menilai.
Lahirnya RUU ini justru akan berdampak kepada sulitnya ekonomi para buruh dan memiskinkan mereka.
Sementara harapan pemerintah untuk semakin membuka investasi dan lapangan kerja.
Menurut buruh itu tidak akan tercapai dengan lahirnya undang-undang ini.
Kemudian para buruh juga mengkritisi dan menuntut agar terjadi pembatalan kenaikan iuran BPJS.
Serta rencana pemerintah akan menaikkan tabung gas LPG 3.
Kg serta daya listrik, kenaikan tarif daya listrik 900 volt.
Yang ini saat ini digunakan oleh masyarakat banyak.
Buruh menilai berbagai elemen ya, rencana pemerintah untuk melahirkan RUU baru.
Ini justru akan semakin mempersulit mereka.
Karena menjadi celah buat para pengusaha dan kemudian negara.
Dalam ini pemerintah ini akan mengubah dari upah minimum yang sekarang sedang berlaku.
Upah minimum provinsi maupun upah minimum kota.
Akan diubah menjadi upah per jam.
Ini yang dikhawatirkan oleh para buruh.
Kemudian seperti apa tuntutan sebenarnya dari buruh yang melakukan aksinya hari ini?
Saya sudah bersama dengan Bung Willy. Seperti apa sebenarnya tuntutan hari ini?
Ya, hari ini kami buruh yang tergabung dalam Gerakan Buruh Bangkit Sumatera Utara.
Ada Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia.
Ada Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia Provinsi Sumut.
Dan KSBSI Sumut.
Hari ini kami buruh Sumut.
Menyatakan tegas menolak Omnibus Law.
Tenaga kerja yang sudah ada saja belum menjamin kesejahteraan buruh.
Apalagi dilebur dan beberapa banyak hak normatif buruh yang dikurangi.
Salah satunya pesangon.
Mengganggunya upah per jam.
Outsourcing dibebaskan, tenaga kerja asing bisa bebas masuk.
Sanksi pidana hak normatif kepada buruh dihapuskan.
PHK akan bebas dilakukan oleh perusahaan.
Dan banyak lagi dampak-dampak akibat apabila Omnibus Law ini diterapkan.
Karena kita sudah tahu rancangan undang-undangnya sangat-sangat jauh dari.
Undang-undang ketenagakerjaan yang sudah berlaku saat ini.
Seandainya pemerintah tetap melahirkan undang-undang ini, apa langkah buruh selanjutnya?
Kami akan melakukan aksi besar-besaran.
Kami akan mogok kerja di seluruh kawasan industri di Sumatera Utara ini.
Bahwasannya buruh sudah sangat-sangat.
Tersiksa, buruh sangat menderita.
Dengan kebijakan Omnibus Law berarti pemerintah memiskinkan buruh.
Dan menambah kuburan massal bagi kami.
Karena ancaman PHK pasti sangat banyak terjadi di khususnya Sumatera Utara.
Untuk itu kami meminta kepada DPR RI sebagai wakil rakyat.
Agar membatalkan keinginan pemerintah.
Berpihaklah kepada buruh bahwasannya di zaman pemerintahan Jokowi hari ini.
Kebijakan selama dari periode dia pertama.
Selalu memberikan kebijakan kelonggaran kepada pengusaha.
Justru mengebiri hak-hak buruh di Indonesia.
Ya, demikian Ratu, apa yang menjadi tuntutan para buruh.
Dengan aksinya kali ini, buruh tadi memulai aksinya dari dua tempat.
Yaitu dari Deli Serdang, kemudian dari Kota Medan.
Menuju titik kumpul di kantor Gubernur Sumatera Utara.
Tadi mereka baru saja beristirahat untuk melakukan ibadah.
Serta menunggu proses persiapan. Saat ini aksi unjuk rasa mereka lanjutkan kembali.
Dengan melakukan orasi dan menyampaikan tuntutan kepada pemerintah.
Serta ingin bertemu dengan Gubernur Sumatera Utara.
Agar aspirasi mereka diteruskan kepada pemerintah pusat, DPR RI.
Maupun pemerintahan Jokowi. Demikian, Ratu.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Agus Supratman dari Medan.